Ahmad Aulia, salah satu tersangka teroris yang ditangkap oleh polisi.
Mengaku anggota Front Pembela Islam dan telah berbaiat kepada ISIS pada tahun 2015.
Ia menyebut proses baiat dilakukan di markas FPI di Jalan Sungai Limboto, Kota Makassar.
Pembayatan bahkan dihadiri sejumlah pimpinan FPI.
Saat deklarasi FPI mendukung Daulatul Islam.
Pada Januari 2015. Saya berbaiat saat itu bersama dengan 100 orang simpatisan dan laskar FPI.
Di markas FPI Makassar di Jalan Sungai Limboto, Makassar.
Saat berbaiat dihadiri oleh Munarman selaku pengurus FPI Pusat pada saat itu.
Ustadz Fauzan dan Ustadz Basri.
Yang memimpin baiat pada saat itu.
Ahmad Aulia dan 18 rekannya ditangkap aparat Densus 88 anti teror Polri pada Rabu 6 Januari lalu.
Pada saat penggerebekan di Makassar.
Dua orang meninggal dan satu orang lain masih dirawat karena tertembak.
Tim Densus 88 menyita rangkaian bom di kediaman pelaku.
Saat ini, 19 tersangka teroris telah dikirim ke Mabes Polri menggunakan pesawat charter.
Selain merupakan anggota FPI,
Sejumlah tersangka juga merupakan keluarga.
Keluarga pelaku bom bunuh diri di Zulu, Filipina.
Bersama-sama dengan kelompok Ansor Daulah wilayah Makassar.
Ini melakukan deklarasi mendukung atau baiat kepada kelompok ISIS.
Dan dilanjutkan dengan BR tersebut pada tahun 2015.
Hampir semuanya merupakan simpatisan dan anggota dari FPI Makassar.
Pengakuan dari mereka sendiri.
Pesawat yang mengangkut 19 orang tersangka ini bertolak dari Bandara Hasanuddin Maros.
Menuju Gorontalo untuk menjemput 7 tersangka teroris lain menuju Jakarta.
Sementara satu orang tersangka yang mengalami luka tembak saat penangkapan.
Rencananya juga akan dibawa setelah kondisinya memungkinkan.
Tim Liputan, CNN Indonesia.